Indonesia kembali mendapatkan vaksin COVID-19.
Kedatangan vaksin AstraZeneca pada Kamis sore di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta ini adalah kiriman dari pemerintah Jepang.
Dan berikut kita saksikan pernyataan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin terkait kedatangan vaksin gelombang ke-19 ini.
Saya di sini hanya mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Bapak Duta Besar Jepang.
Dan juga kepada pemerintah Jepang dan seluruh rakyat Jepang.
Atas perhatian dan bantuannya untuk membantu pengiriman vaksin AstraZeneca ke Indonesia.
Jepang dan Indonesia hubungannya sudah sangat lama.
Kita semua memahami budaya Jepang.
Banyak juga teman-teman saya yang belajar ke Jepang.
Dan banyak juga orang-orang Jepang yang tinggal di Indonesia.
Jadi hubungannya sudah sangat dekat.
Saya percaya bahwa bantuan ini bukan dilatar belakangi oleh hal-hal lain.
Selain kedekatan hubungan antar kedua bangsa.
Dan saya berharap rakyat Jepang juga sehat selalu.
Dan mudah-mudahan bisa mengatasi pandemi ini bersama-sama.
Karena pandemi besar ini hanya bisa diselesaikan.
Kalau kita bekerja sama di seluruh bangsa di dunia.
Tidak mungkin satu bangsa bisa menyelesaikannya sendiri.
Sekali lagi terima kasih, Pak Dubes.
Tolong sampaikan juga terima kasih saya atas nama pemerintah Indonesia ke pemerintah Jepang.
Dan khususnya juga ke seluruh rakyat Jepang.